Fraksi Hanura akan segera mengganti Miryam S. Haryani yang menjadi tersangka keterangan palsu dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik.
Bila nantinya Miriam terbukti bersalah, Partai Hanura juga akan mencopotnya dari jajaran pengurus DPP Hanura.
Belum terkena hukum inkrah ya. Jadi sementara saya akan mengganti posisi-posisinya.
Pengurus nanti proses hukumnya masih sedang berjalan.